Berikut statistik pertandingan leg pertama yang kami rangkum dari website resmi AFF Suzuki Cup.
Meski imbang dalam penguasaan bola, Singapura lebih banyak menciptakan peluang dengan 3 shots on target dan 5 shots off target.
Sementara Indonesia hanya dua kali menoreh tembakan ke arah gawang dan tiga kali melenceng.
Kemudian tensi pertandingan yang cukup tinggi membuat leg pertama menghasilkan total 34 pelanggaran. Skor 1-1 mewarnai leg pertama semifinal Piala AFF antara Singapura dan Indonesia.
Terhubung melalui sambungan Zoom, pengamat sepak bola Tommy Welly. Halo Bung Towel, selamat sore. Ya, selamat sore, Lady Malino. Bung Towel, kedua pelatih ini sudah menegaskan ingin menuntaskan semifinal leg kedua dalam waktu normal, yaitu 90 menit, tidak perlu extra time lagi, apalagi adu penalti.
Nah, bagi Bung Towel, analisa Anda apakah nanti akan berjalan seperti itu atau seperti apa jalan pertandingan leg kedua malam nanti?
Ya, masuk akal logika sepak bola. Saya pikir kedua pelatih tidak menginginkan adu penalti dan saya pun melihatnya memprediksikan bahwa pertandingan tidak harus selesai dalam adu penalti, tetapi
Dalam 90 menit saja.
Lalu berkaca dari hasil leg pertama di Bung Toel, perlukah Shin Tae-yong ini mengubah taktik bermain saat leg kedua nanti? Ya.
Ya, karena ini dua leg pasti akan ada perubahan taktikal.
Nah, ini yang menarik, perubahan taktikal apa yang akan dilakukan oleh Shin Tae-yong.
Memang hanya berselang 3 hari, jadi perubahan besar itu tidak akan bisa lah.
Yang namanya peningkatan kualitas teknik dan taktik dalam hitungan 3 hari itu kan mustahil.
Tapi akan ada perubahan-perubahan kecil, perubahan-perubahan taktikal yang akan bisa menentukan pertandingan itu mungkin terjadi.
Oke, kalau Anda lihat sendiri nih Bung Towel dari kekuatan gelandang Indonesia sendiri.
Kalau pelatih tim nasional Shin Tae-yong itu mengatakan bahwa memang masih kurang produktif begitu gelandangnya.
Kalau analisa Anda seperti apa?
Justru gelandangnya produktif.
Yang nggak produktif itu kan striker.
Dari empat striker yang ada.
Cuma Ezra yang baru bikin satu gol.
Memang sebaran golnya cukup banyak.
Pemain kita ada 9.
Pemain belakang termasuk juga sudah bikin gol ya.
Tetapi yang paling banyak bikin gol ya gelandangnya.
Justru gelandang.
Rumakik, ada Witan, ada Irfan Jaya, ada Rachmat Irianto, ada Evan Dimas.
Justru strikernya yang kurang kontribusi dalam hal ini kontribusi gol untuk timnas Indonesia.
Nah, setelah menjalani hukuman bertanding,
Ramai Rumakiek sudah bisa tampil di leg kedua ini.
Bung Toel, Egy Maulana juga siap tanding setelah leg pertama belum dimainkan karena baru tiba dari klubnya.
Seperti apa rotasi pemain yang akan dilakukan Shin Tae-yong malam ini kalau analisa Anda?
Ya, dengan bisa kembalinya main Ramai Rumakiek dan adanya Egy, maka ada opsi.
Opsi tambahan itu tadi.
Opsi tambahan taktik strategi dari perubahan pemain atau dari pergantian pemain yang bisa dilakukan oleh Shin Tae-yong.
Oke, kalau dari tim Singapura begitu melihat bahwa ada titik kelemahan timnas Indonesia itu mudah kelelahan begitu sehingga jadi kebobolan begitu ya di leg kedua kemarin. Maksud saya di paruh dua kemarin. Nah, selanjutnya bagaimana Anda melihat apa saja yang harus diantisipasi oleh timnas Indonesia dalam leg kedua nanti? Kemarin di leg pertama catatannya adalah soal intensitas, soal determinasi. Bahwa determinasinya agak menurun dibandingkan Malaysia, iya. Tetapi juga patut dicatat bahwa

misalnya bagaimana memanfaatkan set thesis lalu syuting di area luar penalti yang belum banyak dilakukan oleh pemain indonesia
Singapura punya ruang, punya peluang untuk menekan balik Indonesia. Nah, ini yang nggak boleh. Kalau Indonesia